Sementara itu, setelah sempat terkendala akibat dana bantuan dari pemerintah pusat yang belum cair,
Panitia Besar atau PB PON Papua 20 tahun 2021 dan Perpanas.
Akhirnya mendapat dana bantuan dari pemerintah pusat.
3 hari jelang pembukaan PON Papua ke-20 yang rencananya akan dibuka Presiden Joko Widodo pada 2 Oktober nanti.
Panitia besar PB PON akhirnya mendapat suntikan dana sebesar Rp715 miliar.
Dana ini merupakan bantuan pusat melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Yang dianggarkan untuk PON Papua senilai Rp1,4 triliun.
Ketua Harian PB PON Papua, Yunus Wonda, menyatakan dana bantuan tersebut selanjutnya
Akan ditransfer ke 4 sub PB PON kabupaten dan kota tempat diselenggarakannya pertandingan PON Papua.
Dari 1,4 triliun yang akan dibantu.
Pemerintah pusat, kami dibantu hari ini anggaran masuk yaitu 715 miliar.
Sisanya kami harus ada beberapa dokumen yang harus kami lengkapi.
Sehingga dalam 1-2 hari ini kami lengkapi semua, kami akan kirim lagi untuk pencarian yang sisa itu.